Sementara itu, calon wakil presiden Sandiaga Uno melakukan safari politiknya di Pulau Sulawesi.
Sandi sempat mengunjungi Monumen Cinta Habibie Ainun di Kota Parepare, Sulawesi Selatan dan berziarah ke makam Kiai Haji Muhammad Tahir, seorang ulama ternama di Sulawesi Barat.
Ratusan pendukung yang terdiri dari relawan serta partai pendukung langsung berdatangan saat calon wakil presiden.
RI, Sandiaga Uno tiba di Monumen Cinta Habibie Ainun, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Sabtu sore.
Sandiaga Uno datang ke Parepare karena terinspirasi dengan kisah cinta Presiden RI ketiga Indonesia, B.J. Habibie dan almarhumah istrinya, Hasri Ainun Habibie.
Sebelumnya, Sandiaga Uno menyempatkan diri dengan bersilaturahmi dengan komunitas emak-emak, petani, pedagang, dan relawan di Kabupaten Pinrang.
Saya sengaja berhenti di sini di Monumen Cinta karena ingin mendapatkan inspirasi dari Profesor B.J. Habibie, Presiden ketiga.
Kita dan Ibu Ainun yang menebarkan cinta ke seluruh wilayah bangsa Indonesia.
Kita perlu cinta, kita perlu damai dan kasih, terutama 100.

sebelumnya sandiaga juga sempat mengunjungi poleh wali mandar sulawesi barat untuk berziarah ke makam kiai haji muhammad tahir penyebar agama islam pertama di daerah ini
Mengunjungi Polewali Mandar, Sulawesi Barat untuk berziarah ke makam Kiai Haji Muhammad Tahir, penyebar agama Islam pertama di daerah ini.
Dalam kegiatan safari politiknya, Sandiaga menjanjikan upaya peningkatan kesejahteraan masyarakat dengan cara memberikan kemudahan perizinan, pemasaran, hingga permodalan bagi pelaku usaha pemula di daerah ini jika kelak menang dalam pemilu 2019 nanti.
Sudah ada di Polman di sini gerak OKOC, Gerakan Ekonomi Rakyat One Kabupaten Kota, One Center for Entrepreneurship.
Satu pusat kewirausahaan yang akan melakukan pelatihan, pendampingan, akan memberikan.
Juga kemudahan perizinan, pemasaran, dan permodalan untuk para pelaku usaha pemula, sehingga mereka tidak lagi hanya mencari lapangan kerja, tapi membuka lapangan kerja.
Sandiaga juga menyempatkan diri bersilaturahmi dengan kerabat almarhum Kiai Haji Muhammad Tahir sebagai tokoh ulama ternama di daerah Polewali Mandar ini.